Meski berbahaya untuk keselamatan jiwa, banyak warga yang menggunakan kendaraan bak terbuka menuju tempat wisata.
Untuk mengantisipasi kecelakaan lalu lintas, petugas Satlantas Polres Purwakarta, Jawa Barat menggelar razia kendaraan bak terbuka.
Puluhan kendaraan bak terbuka yang mengangkut penumpang pun terjaring razia ini.
Razia kendaraan pick-up atau bak terbuka yang mengangkut penumpang ini digelar petugas Satlantas Polres Purwakarta di Jalan Raya Cikopo, Bungursari, Purwakarta.
Petugas menghentikan dan memeriksa surat-surat kendaraan serta surat izin mengemudi.
Meski surat-surat lengkap, petugas tetap menilang pengemudi mobil bak yang digunakan untuk mengangkut penumpang.
Undang-Undang Lalu Lintas Nomor 22 Tahun 2009 Pasal 303 memang melarang mobil barang digunakan untuk mengangkut penumpang.
Puluhan mobil bak terbuka yang mengangkut penumpang menuju lokasi wisata di Purwakarta dan Subang terjaring razia ini.
Rata-rata para penumpang mobil bak terbuka mengaku tidak mengetahui kalau dilarang menumpang mobil bak terbuka.
Nah, katanya.
Kan kalau Lebaran nggak apa-apa.
Bebas katanya. Kalau
Ibu sendiri nggak takut di sini jatuh atau Terbuka mobil.
Nggak takut jatuh.
Enggak sih, enak enakan kayak gini, Pak.
Terus kena razia gini gimana?
Ya, resiko Pak ini Pak.
Sementara itu, banyak pengemudi mobil bak terbuka yang mengangkut penumpang memilih memutar balik dan menghindari lokasi razia.
Dian Firmansyah, Purwakarta.